Penyebaran abu vulkanik dianggap mungkin bisa membahayakan keselamatan penerbangan.
Maka SOP penutupan bandara itu meskipun BNPB harus ke sana, tapi itu mesti kita patuhi.
Kalau kita melihat capaian dari upaya penanggulangan bencana di 2000.
Tentu saja ketika kita bicara capaian harus ada pembandingnya.
Pembandingnya kalau kita lihat dalam 3 tahun terakhir.
Memang dari sisi frekuensi kejadian bencana itu kita nggak bisa cegah.
Artinya frekuensi bencananya bisa saja naik, bisa saja turun.
Karena ada fenomena perubahan iklim dan seterusnya.
Tapi yang menjadi indikator kita adalah dampak bencananya turun atau tidak.
Karena dampak bencana inilah yang menjadi indikator apakah upaya penanggulangan bencana kita.
Menghasilkan pengurangan risiko bencana atau tidak.
Nah, dari data BNPB, untuk korban jiwa meninggal dunia, hilang dan luka dalam 3 tahun terakhir itu konsisten menurun.
Terakhir dari 2022 dibandingkan dengan 2020.
Itu jumlah korban jiwa meninggal.
Hilang dan luka itu menurun hingga 63%.
Termasuk juga dengan kerugian fisik secara direct impact akibat bencana.
Artinya kerusakan rumah, jembatan, infrastruktur fasum, dan seterusnya.
Itu juga konsisten menurun dari 2022, 2023 itu menurun sekitar 36%.
Ujung tombak dari indikator kinerja kita.
Frekuensi kejadian bencana itu bisa meningkat.
Tetapi dampak bencananya bisa kita tekan.
Ini yang menjadi esensi sebenarnya jadi dari resiliensi berkelanjutan.
Tetapi tantangan ke depan, kejadian bencana itu tidak hanya satu jenis bencana.
Ada yang namanya collateral disaster.
Gempa bumi kemudian menyebabkan longsor, menyebabkan banjir bandang.
Kebakaran di perkotaan dan seterusnya.
Nah, hal-hal seperti ini membutuhkan upaya-upaya yang lepas dari upaya konvensional.
Memang effort dari sumber daya manusia itu tetap diperlukan.
Tetapi kita mulai berpikir bagaimana teknologi dan inovasi digitalisasi itu bisa mendukung.
Pengembangan teknologi dan inovasi dalam mendukung upaya penanggulangan bencana.
Bersama World Bank misalkan kita membangun sistem peringatan dini khusus untuk dua jenis bencana dominan.
Gempa Bumi dan Tsunami bekerja sama dengan BMKG.
Dan kemudian sedang dalam tahapan kerjasama kita dengan bilateral dengan beberapa negara.
Kita mencoba membangun ekosistem aksi dini.
Jadi kalau kita sudah punya peringatan dini di hulu.
Maka respon masyarakat itu yang kita sebut aksi dini itu.
Harus bisa merespon peringatan dini yang diberikan.
Jangan sampai peringatan dininya sudah disampaikan.
Tetapi masyarakat tidak tahu harus berbuat apa.
Masyarakat di Jepang bisa merespon dengan baik.
Ini sebenarnya bukan nature.
Dibuat sistemnya, dibuat teknologinya.
Yang kemudian mengharuskan masyarakat itu misalkan harus evakuasi ketika ada peringatan dini.
Nah, hal-hal seperti ini yang kita sedang kembangkan.
Kita harapkan dalam 4 tahun ke depan.
Artinya yang bisa menunjang masyarakat untuk bisa merespon peringatan dini secara appropriate.
Kebetulan sebelum penutupan Bandara Samratulangi.
Kita sudah ada dua tim reaksi cepat yang dipimpin oleh Deputi 4 Rehabilitasi Rekonstruksi BNPB.
Ini sudah bisa bekerja dengan cukup optimal.
Kemudian ketika abu vulkanik.
Penyebaran abu vulkanik dianggap mungkin bisa membahayakan keselamatan penerbangan.
Maka SOP penutupan bandara itu meskipun BNPB harus ke sana.
Tetapi kita juga terus memberi dukungan melalui tim kita yang ada di sana.
Khususnya pada saat eskalasi dari peningkatan level 3 ke level 4.
Penambahan luas daerah yang harus dikosongkan sama sekali dari 4 km menjadi 6 km.
Sebenarnya 6 km itu estimasi awal kita itu ada sekitar 11.500 jiwa penduduk yang harus dievakuasi.
Meskipun kemudian dari data real yang ada di lapangan.
Ternyata jumlah penduduk yang harus dievakuasi dalam radius 6 km itu sekitar 6.
Jiwa. Ini sudah berhasil kita evakuasi ke daerah Tagulandang Utara.
Sampai kemarin pukul 9 pagi status dari Gunung Api Ruang diturunkan dari level 4 ke level 3.
Nah, ini implikasinya kemudian.
Aktivitas masyarakat di radius 6 kilo itu.
Mulai bisa pulih kembali.
Berpengaruh pada status daruratnya.
Status darurat kawasannya masih tetap sampai tanggal 29 April.
Artinya 14 hari setelah kejadian.
Artinya BNPB akan terus mendukung pemenuhan kebutuhan logistik pengungsi.
Kebutuhan sandang, tenda, dan seterusnya.
Karena rumah masyarakat yang terdampak abu vulkanik dan lontaran batu pijar.
Itu hitungan kita sementara sekitar 3.000.
Mana yang benar-benar tidak bisa ditempati untuk sementara.
Artinya itu kita harus rehabilitasi rekonstruksi.
Rehabilitasi rekonstruksi pun kita tidak mau membuatkan di tempat yang sama.
Artinya itu akan mengulang kembali kejadian bencana di masa depan.
Kita akan upayakan relokasi khususnya di dua desa yang berada di Pulau Gunung Ruangnya sendiri.
Kita sudah mulai bersama pemerintah daerah untuk melakukan sosialisasi.
Menerima masukan masyarakat kalau wacana relokasi ini.
Nanti memang harus diwajibkan kepada masyarakat.
Sementara itu mulai berjalan dan pemerintah daerah.
Kabupaten Sitaro mulai melihat di mana daerah-daerah yang mungkin menjadi lahan relokasi ini.
Dan secepatnya ketika daerah yang 4 km ini saat ini kan belum bisa dimasuki.
Artinya pendataan kita secara detail belum bisa dilakukan.
Yang dilakukan oleh tim BNPB saat ini, kita coba mapping.
Secara umum menggunakan drone, daerah-daerah, desa-desa yang memang dalam hitungan.
Atau dalam estimasi secara vulkanologi itu memang harus dipindahkan.
Nanti segera setelah levelnya turun dan kita bisa meninjau langsung secara fisik ke lokasi.
Kita akan petakan, kita akan data untuk di SK-kan oleh Bupati dan ditindaklanjuti oleh BNPB.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.